Emang bicara soal makanan. Badan POM atau Badan Pengawas Obat dan Makanan Palembang melakukan pemeriksaan berbagai jenis takjil yang dijual di beberapa tempat di Palembang.
Dan hasilnya ini Vito, dari 9 sampel makanan yang diperiksa, semua positif mengandung formalin.
Pada hari kedua bulan Ramadan, petugas Badan Pengawas Obat dan Makanan Kota Palembang mulai melakukan razia ke pasar-pasar di Palembang, Sumatera Selatan.
Petugas memeriksa kandungan takjil dan makanan berbuka.
Selain mengincar makanan khas Palembang, empek-empek, petugas mengincar makanan berbahan mie dan tahu.
Hasilnya dari 9 sampel makanan yang diambil, semua positif mengandung formalin.
Ternyata 99-nya positif mengandung formalin.
Tapi itu memang terkait sama mie dan tahu.
Ada di lapak itu kita musnahkan.
Kita bukan kita yang memusnahkan, pedagang yang memusnahkan.
Kita buat berita acara, kita sebagai saksi. Apakah Ibu akan memusnahkan sendiri atau Ibu serahkan?
Petugas meminta pedagang merusak makanan yang mengandung formalin.
Petugas juga mengancam pedagang yang bandel dengan jerat pidana.